Tolak Omnibus Law, ratusan buruh dari berbagai elemen mendatangi Istana Negara Jakarta Kamis pagi.
Banyaknya buruh yang berunjuk rasa menyebabkan Jalan Medan Merdeka Barat tidak dapat dilintasi.
Aksi unjuk rasa ini diawali dengan berjalan kaki dari patung kuda dan mulai bergerak ke istana.
Dalam orasinya buruh menolak Omnibus Law karena dinilai akan menghilangkan upah minimum dan banyaknya tenaga kerja asing.
Semua RUU Omnibus Law dianggap merugikan buruh.
Buruh meminta Presiden Joko Widodo untuk menghapus Omnibus Law.
Dan jika tidak, buruh akan terus melakukan perlawanan hingga RUU Omnibus Law dibatalkan.
Buruh pun akan terus turun ke jalan melakukan aksi serupa dengan massa yang lebih banyak.
Jika tuntutan mereka tidak segera dikabulkan oleh pemerintah.
Agendanya jelas, satu, ingin memastikan agar negara melalui pemerintah menyusun dan menetapkan undang-undang.
Harus berpegang teguh kepada nilai-nilai Pancasila dan Undang-Undang Dasar tahun 1945.
Secara konkret sesuai dengan informasi yang berkembang saat ini memang ada 9 isu.
9 isu ketenagakerjaan.
Akan tapi kita akan coba bedah secara komprehensif dengan harapan mudah-mudahan mimpi buruk tidak terjadi bagi masyarakat pekerja.